Aksi penyiraman air aki ini terjadi di Jalan Raya Al-Kamal, Kedoya, Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Pada hari Rabu tanggal 2 Maret 2022 lalu.
Diketahui korban berinisial MD, 31 tahun, bekerja di salah satu bank swasta.
Disiram oleh tersangka berinisial BD, 60 tahun.
BD adalah driver ojek online langganan korban sebelumnya.
Awalnya, korban menggunakan jasa langganan ojek tersangka untuk mengantarkan korban pulang pergi ke kantor.
Tempat bekerjanya yang lama di kawasan Jakarta Selatan.
Namun korban kemudian memutuskan untuk tidak lagi menggunakan jasa tersangka lantaran pindah tempat bekerja.
Hal itu membuat tersangka naik pitam sehingga terjadi penyiraman tersebut.
Tak hanya itu, tersangka juga mengintimidasi dan mengirim ancaman.
Melalui pesan singkat kepada korban.
Akibat insiden tersebut, korban mengalami luka di bagian kulit rambut kepala dan di bagian kedua matanya.
Korban langsung melaporkannya ke pihak yang berwajib.
Kini tersangka telah ditangkap unit Reskrim Polsek Kebonjeruk di kawasan Rawabuaya, Cengkareng, Jakarta Barat.
Oleh pelaku, pelakunya ini bernama BD, umur 60 tahun.
Yang mana antara korban dengan pelaku ini sudah berlangganan jasa ojek online ya.
Korban adalah selaku pelanggan ojek online.
Dari tangan tersangka, polisi menyita barang bukti berupa pakaian dan jaket ojol yang digunakan saat menyiram korban.
Sementara tas dan wadah botol plastik bekas yang digunakan untuk membawa air aki masih dicari petugas.
Atas perbuatannya, tersangka dijerat pasal 351 KUHP tentang
Penganiayaan dengan ancaman pidana selama 5 tahun.